Aksi perampokan bersenjata api kembali terjadi.
Kali ini pada sebuah toko emas di kawasan Pasar Kemis, Kabupaten Tangerang 10 April lalu.
Pemirsa, di samping saya adalah tempat kejadian perkara.
Di mana pada tanggal 10 April lalu sempat terjadi perampokan di Toko Mas Jaya Baru.
Tepatnya yang berada di Pasar Kemis, Kabupaten Tangerang.
Kejadian itu diduga dilakukan oleh dua orang pelaku.
Dan mereka telah berhasil mengambil 500 gram emas.
Atau jika dikalkulasikan ini sebesar 350 juta rupiah kerugiannya.
Bukan hanya mengambil emas, tapi mereka juga membawa senapan api.
Dan sempat menembak kaki dari salah satu security yang berjaga di dalam.
Kira-kira langkah preventif seperti apa yang harus kita lakukan?
Agar ke depannya kejadian serupa tidak terjadi lagi.
Mari kita simak laporan selengkapnya.
Kapolresta Tangerang Kombes Pol Zain Dwi Nugroho mengakui.
Saat bulan Ramadan dan menjelang Idul Fitri tiba, tingkat keamanan harus ditingkatkan.
Hal ini karena kebutuhan masyarakat yang biasanya membengkak saat musim Lebaran tiba.
Kami sudah mengarahkan anggota Bimas kami.
Untuk memberikan kegiatan penyuluhan.
Dan pembinaan kepada para toko emas.
Untuk melakukan penguatan.
Seperti penambahan CCTV atau pemasangan CCTV.
Kemudian yang kedua adalah membuat terali ya, terali.
Masyarakat juga bisa memanfaatkan jasa pengamanan untuk mencegah aksi perampokan.
Salah satu perusahaan jasa pengamanan di Jakarta mengungkapkan.
Setiap personel pengamanan.
Sudah dibekali kemampuan mengamankan lokasi krusial seperti toko emas dan bank.
Namun untuk kasus perampokan bersenjata api,
Pemilik usaha diminta turut menjalin kerjasama dengan kepolisian.
Karena personel jasa keamanan dari pihak swasta tidak dibekali dengan senjata.
Untuk biaya penjagaan juga tergantung dari kebutuhan.
Dan upah minimum regional yang ditetapkan setiap daerah. Oh, setengah jam udah langsung pulang gitu.
Apa tunggu dulu? Untuk.
Masalah pengamanannya itu, apakah itu pengamanan secara fisik, area, dan sebagainya.
Kemudian juga ada pengawalan nasabah juga, tentunya itu bagian daripada kegiatan yang harus kita supporting ya.
Di tiap-tiap tempat di mana pun ada security Panggung Swakarsa.
Ini selalu harus membangun sinergitas dengan aparat kepolisian setempat. Ya.
Sementara menurut sebuah perusahaan jasa pengamanan lainnya di ibu kota,
Pendekatan emosional pemilik usaha dengan warga sekitar.
Juga berperan membuat situasi kondusif.
CCTV-nya seperti apa, gerbangnya mau dibikin apa.
Oh, kemarin kenapa pencuriannya terjadi?
Karena pihak karyawan biasanya dengan seenaknya bisa keluarin barang ke luar.
Berarti ada sistem manajemen yang salah di situ.
Sebagai penyedia jasa keamanan profesional,
Ia berharap investasi dalam bidang keamanan mendapat perhatian serius.
Kerap kali pihak perusahaan menyepelekan jasa keamanan.
Seperti memberikan penawaran dengan harga rendah.
Konsekuensinya, penyedia jasa tidak bisa maksimal menerapkan protokol keamanan. Ayu Rahmawati, Baramaestro, Tangerang.